Selain saudara, serangan udara militer Israel menghancurkan kamp pengungsi Palestina di Nuseirat, Gaza.
Sebanyak 20 orang tewas termasuk 8 perempuan dan 4 anak-anak.
Semua korban dibawa ke Rumah Sakit Martir Al-Aqsa dekat kota Deir al-Balah.
Serangan terpisah di sebuah jalan di Nuseirat juga menewaskan 5 orang.
Menurut layanan darurat Bulan Sabit Merah Palestina.
Di Deir al-Balah, sebuah serangan menewaskan dua orang.
Salah satunya adalah seorang perwira senior kepolisian Hamas.
Pertempuran berkobar di Gaza Utara pada hari Minggu kemarin.
Ketika para pemimpin Israel membahas siapa yang harus memerintah Gaza.
Setelah perang yang sekarang memasuki bulan ke-8.